Punya tabungan, tapi cuma sedikit.
Nggak apa-apa, aku bisa berusaha sendiri. Makasih ya, Yang. Aduh. Aduh.

Sudah berapa kali Papa bilang sama kamu, Papa tidak suka kamu bergaul dengan mereka.
Udahlah, Dek. Kita harus tawakal ya.
Mendingan kita berdoa aja yuk buat Bapak.
Supaya Bapak diterima di sisi Allah.
Tapi Kak, Fajar nggak merasa kalau Bapak udah nggak ada.
Bapak sepertinya cuma pergi jauh deh.
Dan Fajar yakin.
Kalau Bapak akan balik lagi ke sini.
Udah, Dede.
Mendingan kamu makan tuh cepetan.
Nanti kita telat lagi.
Bu, sebaiknya ibu nggak usah kerja lagi deh.
Biar Fajar aja sama Kak Lastri yang gorengin pisangnya.
Mendingan ibu istirahat saja.
Biar ibu aja yang kerja.
Mungkin ibu cuma capek aja.
Ibu.
Kak, kayaknya ibu harus dibawa ke dokter deh.
Aku takut kenapa-napa.
Kita juga gak punya siapa-siapa lagi.
Uangnya dari mana, Fajar?
Aku mau kerja apa pun, yang penting dapat uang.
Hari ini kakak nggak usah sekolah dulu ya.
Kakak jagain ibu.
Biar aku aja yang bawa.
Cepat sembuh ya, Bu.
Jar, kok kamu bawa pisangnya?
Kan biasanya Mbak Lastri.
Kenapa?
Mbak Lastri sakit ya?
Yaudah yuk, ikut aku aja biar bawanya nggak berat.
Aduh, pakai malu-malu segala.
Udah masuk aja, masuk.
Nanti mobilnya kotor loh, Neng.
Aduh, Bang Maman.
Kan Papa nggak tahu ini.
Ayo. Gak apa-apa, aku jalan aja ya.
Yaudah deh, aku berangkat dulu ya.
Bu, Ibu harus kuat ya.
Sebentar lagi Fajar akan pulang.
Nah, kalau pisangnya laku semua, uangnya cukup deh buat kita pergi ke dokter.
Enggak, Bu. Ibu lagi sakit.
Maafin Fajar ya, Kak. Maafin Fajar.
Tadi pisangnya jatuh.
Jadi kotor semuanya.
Padahal ibu bikinnya sampai sakit-sakit.
Ya udah ya, gak apa-apa kok.
Sekarang kamu bawa pisangnya ke dalam ya.
Dan semenjak Bapak pergi,
Ibu sakit-sakitan terus.
Papa nggak akan lama kok.
Cuma studi banding di Kalimantan.
Kamu anak laki-laki satu-satunya di rumah ini.
Jadi tolong jaga mama dan kakak kamu ya.
Anak laki nggak boleh cengeng dong.
Satu lagi, Fajar.
Kamu jangan minta pertolongan orang lain.
Tapi berusahalah untuk menolong orang.
Papa pergi dulu.
Emma. Kabar-kabar ya, Mas.
Oh.
Barusan aku lihat.
kamu kok ngelamun
Kamu?
Dudung juga ngeliat nih.
Sampai saat ini ibu tidak bisa merelakan pergian bapakku.
Dan harus dibawa ke dokter.
Tapi nggak punya uang untuk berobat ya?
Aduh, itu mah gampang, masalah kecil.
Nah, kita bantu.
Aku punya tabungan, tapi cuma sedikit.
Apa-apa, aku bisa berusaha sendiri.
Aduh.

Maafin aku ya, Cing.
Sudah berapa kali Papa bilang sama kamu?
Papa tidak suka kamu bergaul dengan mereka.
Kamu di mana, Mas?
Mereka hidup susah semenjak kamu tidak ada, Mas.
Lastri bikin minum nih buat ibu.
Ibu jangan mikirin bapak dulu ya.
Ibu kan lagi sakit.
Bapak kan udah nggak ada.
Jadi Bapak nggak mungkin kembali lagi, Bu.
Bapak kamu masih ada, Nak.
Dia masih ada.
Sampai jumpa.